Lalu menyisakan kisah pencarian sanak keluarga yang belum ditemukan.
Rumah Sakit Umum Daerah Berkah Pandeglang menjadi saksi bisu.
Bagaimana para kerabat dengan gigih mencari orang tercinta.
Suasana cemas begitu kental menyelimuti kamar jenazah di RSUD Berkah, Pandeglang, Banten.
Sendu dan haru terbesit jelas di wajah-wajah sanak keluarga yang mencari orang tercinta.
Terlebih ketika mobil ambulan menurunkan kantong-kantong jenazah.
Tak jarang tangis pecah di sana.
Sejak RSUD Berkah dijadikan tempat identifikasi dan evakuasi terpusat di Provinsi Banten.
Tempat ini selalu dipenuhi pihak keluarga korban.
Tak terkecuali Tuti yang mencari Teti, keponakannya.
Dia sudah 2 hari mencoba mencari keberadaan Teti di onggokan hotel tempatnya bekerja di Tanjung Lesung.
Namun 2 hari pula usahanya tidak membuahkan hasil.
Hal tersebut tidak meruntuhkan semangat.
Ketika mengetahui seluruh jenazah korban kini dibawa ke RSUD Berkah.
Ia memiliki harapan dapat menemukan keponakannya itu.
Iya, dia kerjanya sebagai pelayan restoran sama temannya itu yang 3 orang.
Katanya posisi dia yang terakhir itu dia lagi melayani si tamu itu, katanya gitu pas kejadiannya.
Dia kejadiannya itu lagu yang kedua.
Lagu yang kedua itu grup.
Seventeen gitu ya, gitu. Jadi Jadi dari seluruh karyawan itu yang belum ketemu 3 orang doang?
Tiga orang itu yang belum ketemu.
Yang lain udah ketemu, ada yang selamat, ada yang meninggal.
Bahkan yang security itu katanya yang di rombongan Teti itu ya.
Tipe keponakan itu udah ada.
Tiga lagi ini yang belum.
Dengan tempat terpusat, keluarga yang mencari sanak saudaranya dapat mendapat informasi lebih mudah.
Pihak keluarga juga diharapkan dapat memberikan data pendukung korban kepada tim DVI.
Untuk memudahkan proses identifikasi.
Ya, sama ya dengan jadi yang kita perlukan adalah data-data yang kita akan mengidentifikasi.
Melalui metode primer, sidik jari, mungkin masih ingat ya, sidik jari, dental record, DNA, data medis, dan properti.
Nah, ini juga diharapkan keluarga yang datang ke antemortem juga membawa data sidik jari.
Yaitu berupa dokumen yang ada sidik jari di dokumen tersebut.
Kemudian juga membawa data gigi.
Kemudian untuk DNA ya diharapkan yang melapor adalah keluarga yang hubungan darahnya segaris.
Itu untuk diambil sampel DNA-nya.
Bencana tsunami di Selat Sunda hingga Senin malam telah menyebabkan 373 korban jiwa.
Reza Ramadan, Pandeglang.